Layaknya pekerja kantoran, inilah para penjual bakso keliling yang berdandan rapi. Di
Rumah kontrakannya di Jalan Waru Timur, Semarang. Mereka mengenakan sepatu mengkilap, jas, dasi, dan
Minyak rambut. Tidak lupa pula topi dan kacamata. Setelah rapi dan terlihat necis, Ahmad Dwi Nugroho.
Suparjo dan Yudi Pratama pun keluar gang untuk berjualan bakso keliling yang diberi nama Bakso.
Cinta. Sudah berjualan sejak 2016, ketiga penjual bakso ini baru mengubah penampilan mereka sejak
Setahun belakangan. Berdandan necis seperti ini merupakan saran dan ide dari masyarakat. Mereka
Mengaku omsetnya terdongkrak naik. Dalam sehari, Bakso Cinta bisa menghasilkan omset kotor sebesar
Juta rupiah. Idenya ya, dari masyarakat sih, Pak, sebenarnya. Sebetulnya Kan dulu apa pakainya sepatu dulu, terus disuruh baju masuk, nah dikasih.
Dasi ini Mas, dasi coba pakai ya, dari sistem idenya masyarakat. Kita hanya memilah, mencerna, melaksanakan.
Alhamdulillah omsetnya bertambah karena pengen biar kelihatan menarik. Jadi.
Mulai berjualan sejak pukul 3 sore, bakso cinta mudah ditemui di Taman Tirto Agung Tembalang.
dan kampus Universitas Diponegoro. Selain penampilan yang menarik, rasa dan harga.
Bakso cinta yang terjangkau menjadi daya tarik pembeli. Kalau dari penampilannya ya menarik.
Terus makanannya juga enak kalau misalkan mau dicoba ya. Ini.
Bikin ketagihan sih. Terus abangnya juga ramah kan, jadi enak aja. Khusus menyambut Hari